Dan kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
Selain kasus makam fiktif yang mencuat di lingkungan tempat pemakaman umum di DKI Jakarta.
Aktivitas ilegal seperti calo juga muncul di lingkungan TPU.
Iya, betul sekali, Nisa.
Salah satunya di TPU Utan Kayu.
Satu orang calo ditangkap lantaran kedapatan.
Memfasilitasi warga yang akan melakukan pemakaman jenazah.
Aktivitas calo yang melakukan pungutan liar di TPU Utan Kayu terbongkar.
Saat seorang warga melaporkan kasus tersebut langsung ke Gubernur DKI Jakarta.
Pihak TPU yang mengetahui hal tersebut langsung menangkap calo.
Yang merupakan warga sekitar dan biasa melakukan perawatan terhadap makam.
Menurut pengakuan calo tersebut,
Dirinya biasa memfasilitasi ahli waris yang akan melakukan pemakaman di TPU Utan Kayu.
Jangan Bayus, apa namanya, dirapin lagi.
Berarti Bapak sudah terima uang 2,3?
Sama batu nisan dibikin satu makam itu tiga nama.
Itu udah ditumpang dua, jadi tumpang tiga sama ini.
Kepala TPU Utan Kayu Irfan Al-Akram mengaku
Pernah mendapatkan ancaman kekerasan dari para calo di lapangan.
Pas mereka masukkan berkas, baru saya mengetahui ada proses penggalian.
Tapi selama ini yang sering saya kontrol itu kebanyakan PAL yang melakukan penggalian.
Tapi pas surat-surat masuk semuanya, baru mereka lapor ada proses penggalian. Itu yang kadang.
Dan di sini juga banyak oknum preman gitu, saya merasa intimidasi.
Makanya saya minta pihak kepolisian juga untuk koordinasi ke kita juga.
Untuk memberantas pungli-pungli seperti ini. Gitu.
Pengawasan memang sudah semaksimal mungkin.
Mungkin di sini oknum sini juga merasa kucing-kucingan.
Menurut ahli waris yang menjadi korban percaloan,
Ia membayar sebesar
Tiga juta rupiah. Kan kemarin lagi anak ibu yang nomor 3 meninggal.
Terus orang tua ibu nggak di sini.
Pemakaman sama yang anak dia pertama, yang kedua, ketiga gitu. Nah.
Ibu pikir kalau misalnya bisa satu lubang lagi, ya boleh gitu.
Menanggapi maraknya aksi calo dan pungutan liar di TPU Utan Kayu,
Kasudin Pertamanan dan Pemakaman Jakarta Timur, Christian mengatakan,
Pihaknya akan menelusuri aktivitas calo di TPU Tankayu.
Selama ini ia mengaku kesulitan memberantas calo dan pungutan liar di TPU Utan Kayu.
Lantaran petugas di lapangan kerap mendapatkan ancaman hingga aksi kekerasan.
Intimidasi kepala pemakaman atau pengurus pemakaman sini.
Saya sudah bilang tadi bilang.
Pak, tolong bikin komunikasi ke mereka.
Bahkan Bapak kalau bisa Bapak pancing mereka.
untuk membuat komunikasi ke mereka
Memberikan semacam teror atau apa yang bisa kita buktikan.
Setelah itu terbukti baru kita laporkan ke pihak yang berwajib.
Artinya ada bukti gitu loh.
Pihak Sudin Pertamanan dan Pemakaman Umum Jakarta Timur.
Berjanji akan terus melakukan penyelidikan lebih dalam terkait praktek percaloan ini.
Untuk menghindari calo ataupun pungutan liar di lingkungan TPU.
Masyarakat diharapkan mengurus langsung aktivitas pemakaman ke petugas TPU.